Sahabat Ganjar seluruh Indonesia serentak meresmikan posko di 34 provinsi.
Sahabat Ganjar berkomitmen mengusung semangat gotong royong.
Guna mencapai kemenangan demi bangsa dan negara.
Mengusung semangat berkumpul, berpikir dan bergerak.
Sahabat Ganjar seluruh Indonesia serentak meresmikan posko di 34 provinsi.
Pada Sabtu 22 Juli 2023. Acara digelar di posko pemenangan DPP Sahabat Ganjar Kota Jakarta Selatan.
Dan dihadiri perwakilan DPW dan DPC Sahabat Ganjar seluruh Indonesia secara online.
Posko 34 provinsi menjadi sarana penting bagi relawan dan simpatisan.
Untuk mengkoordinasikan upaya pemenangan dalam skala nasional.
Seluruh unsur relawan sahabat Ganjar berkumpul untuk menciptakan strategi yang matang.
Dan menjadi basis kuat untuk mensosialisasikan gagasan politik Ganjar Pranowo di masyarakat.
Adanya posko diharapkan menjadi fasilitas yang bisa memenuhi kebutuhan para relawan.
Selain sebagai pusat kegiatan relawan, posko juga akan dimanfaatkan sebagai pusat informasi.
Ada pula posko yang menyediakan tempat bagi sahabat Ganjar untuk mengembangkan UMKM.
Pusat informasi bagi seluruh kegiatan kerelawanan dalam mengusung Bapak Ganjar Pranowo.
Menjadi presiden tahun 2024.
Yang kedua, sebagai koordinasi semua persiapan kegiatan sampai eksekusi kegiatan.
Semua kegiatan yang dilakukan relawan Sahabat Ganjar dalam mempublikasikan Bapak Ganjar Pranowo di Jawa Timur.
Yang ketiga, sebagai pusat berkumpulnya.
Semua elemen pendukung Bapak Ganjar Pranowo untuk siap menjadi presiden tahun 2024.
Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kami telah meresmikan posko pemenangan di Provinsi DKI Jakarta tentunya.
Mari kita akan melihat bagaimana bentuk dari posko kami.
Ya mungkin sekiranya penuh dengan warna-warni yang kita berikan.
Dan juga ada beberapa tempat.
Yang bisa dipakai oleh warga setempat, terutama untuk UMKM Sahabat Ganjar selain dari posko itu sendiri.
Peresmian 34 posko Sahabat Ganjar secara serentak bukan sekedar acara simbolik.
Tetapi juga cerminan tekad dan semangat para relawan.
Sahabat Ganjar di seluruh Indonesia bersama-sama menjalankan tugas dan tanggung jawab dalam membangun masa depan Indonesia yang lebih baik.
Sahabat Ganjar berkomitmen untuk terus berjuang.
Dengan semangat gotong royong dan kebersamaan guna mencapai kemenangan bagi bangsa dan negara.